Selanjutnya, Saudara Richard Lee dilaporkan ke polisi.
Kasus dugaan pencurian di klinik Dr. Richard Lee berbuntut panjang.
Richard Lee dilaporkan ke polisi atas kasus penyebaran berita bohong.
Mungkin kecurian atau perampokan ya, aku nggak tahu ya.
Sore tepatnya, tiba-tiba ada orang yang menembus pintu.
Karyawanku juga lengah karena belum buka, kita belum operasional.
Padahal di situ ada CCTV ya. Amat sangat disayangkan banget pencuri zaman sekarang.
Berani banget padahal di situ ada CCTV.
Pernyataan Dr. Richard Lee yang mengungkap klinik kecantikan miliknya, Athena,
Di Kota Padang yang belum resmi dibuka disantroni maling menggegerkan publik.
Setelah ditelusuri polisi, ternyata peristiwa ini hanyalah rekayasa demi konten.
Seorang office boy klinik mengaku diminta untuk berpura-pura melakukan pencurian.
Atas permintaan salah satu pegawai klinik.
Masuk, ambil Tas, nah, satu keluar. Tas.
Tuh, Sabtu nanti kita telepon lagi. Nah. Itu.
Kemudian baliak. Tujuan dokter aja.
Serikat Mahasiswa Muslimin Indonesia Cabang Padang.
Atas penyebaran berita bohong dan membuat kegaduhan.
Terkait aksi pencurian di klinik kecantikan miliknya.
Video yang dibikin oleh yang bersangkutan ini.
Memuat narasi bohong yang ternyata kemalingan tersebut hanyalah settingan.
Dan sudah membuat kegaduhan di masyarakat.
Polres akan melayangkan panggilan kedua terhadap manajemen klinik kecantikan Athena Padang.
Karena mereka mangkir pada panggilan pertama pada 7 Mei lalu.